Kejutan terjadi di babak pertama turnamen bulu tangkis Indonesia Open Super Series 2016.
Unggulan kedua tunggal putri asal Thailand Ratchanok Intanon di luar dugaan kalah dari pemain non-unggulan Tiongkok Sun Yu.
Wakil Indonesia Maria Febe juga harus tersisih di babak awal setelah kalah dari pemain Cina Taipei Tai Tzu Ying.
Tunggal putri Thailand Ratchanok Intanon bermain jauh di bawah penampilan terbaiknya.
Sepanjang pertandingan, Intanon tak mampu lepas dari tekanan Sun Yu.
Hasilnya Intanon pun menyerah kalah lewat pertarungan dua game 15-21 dan 18-21 dalam waktu 45 menit.
Sementara pemain tunggal putri nomor 1 dunia yang juga unggulan utama dari Spanyol, Carolina Marin, masih belum menemui lawan sepadan.
Bertemu dengan pemain muda Indonesia.
Desi Hera yang berperingkat jauh di bawahnya, Marin tanpa banyak kesulitan dapat memenangkan pertandingan.
Marin menang dua game langsung 21-18 dan 21.
Di pertandingan lain, tunggal putri andalan Indonesia, Maria Febe harus rela tersingkir di babak awal.
Bertemu dengan pemain Cina Taipei peringkat 9 dunia Tai Tzu Ying, Febe tak dapat berbuat banyak.
Sempat memberikan perlawanan sengit di game pertama, VB akhirnya harus mengakui keunggulan Tzu Ying yang.
Menang 26-24 dan 21.
Kekalahan ini sekaligus memperpanjang rekor buruk Febe yang tak pernah menang dari 5 pertemuan dari Tzu Ying.
Buat aku sih kayaknya udah maksimal ya.
Emang dia kan secara ranking juga dia rankingnya di dalam 10 besar.
Cuma tadi emang sebelum, kan udah sering juga main ketemu dia.
Cuma saya fokusnya chopnya dia sama smash lurusnya dia.
Makanya tadi set pertama kan rame.
Semua aku jaga itu, defend gitu loh.
Cuma karena poin-poin kritis dia cenderung.
Ngejar apa kayak ituin bagian saya gitu loh.
Dari situ, nah dia dapat poinnya di situ.
Sementara itu, dua unggulan teratas pada nomor ganda campuran melaju ke babak kedua.
Setelah berhasil mengalahkan lawan-lawan mereka.
Pasangan China Zhang Nan dan Zhao Yunlei yang menempati unggulan pertama tanpa banyak kesulitan menghentikan perlawanan pasangan Malaysia Peng Soon Chan dan Liu Yinggoh.
Lewat pertarungan selama 46 menit, pasangan Cina ini menang dua game langsung 21.
Sekaligus memastikan satu tempat pada babak kedua.
Unggulan kedua asal Indonesia, Tontowi Ahmad dan Liliana Natsir juga melaju ke babak kedua setelah menundukkan lawannya.
Pasangan Australia Sawan Serasinghe dan Setyana Mapasa.
Owi Butet menang 21-10 dan 21-16 hanya dalam waktu 25 menit.
Sayangnya kemenangan Owi Butet tidak diikuti oleh ganda campuran muda Indonesia lain, Gloria Wijaya dan Edi Subaktiar.
Gloria Edi tersingkir setelah menyerah 18.
Dan 15-21 kepada pasangan Korea.
Unggulan ketiga Ko Sung Hyun dan Kim Hana.
Pasangan ganda campuran juara All England 2016 sekaligus unggulan ke-8 asal Indonesia, Praveen Jordan dan Debbie Susanto.
Tumbang di turnamen Indonesia Open.
Praveen Debbie menyerah dari pasangan Cina peringkat 11 dunia Lu Kai dan Huang Yaqiong.
Kekalahan ini menjadi bahan evaluasi menjelang tampil di Olimpiade 2016 di Brazil mendatang.
Apalagi selepas menjuarai All England, prestasi pasangan ini cenderung menurun.
Mungkin bisa dibilang juga setelah dari All England mungkin permainan saya dan Jordan jauh lebih dipelajari oleh musuh-musuh.
Mereka lebih waspada, lebih cari tahu pola permainan kita seperti apa.